Kepentingan kamu sendiri. Dan kamu melukai semuanya. Benar kan? Ngaku sama
Mama, dengar perkataan Papa.
Sedari awal sejak kedatangan gadis ini, Mama.
Keadaan di sini malah bertambah buruk.
Rumah kita tidak tenang dan selalu diributi dengan pertengkaran.
Bapak tidak tahan lagi, Ma.
Mama juga nggak tahan lagi.
Dia yang selalu bikin masalah.
Dia yang bikin masalah.
Di sini Papa nggak nyalahin siapa-siapa, Mama.
Mama dengar ya.
Berkali-kali sudah Papa katakan kepada Mama.
Kalau masalah anak-anak kita yang hilang ini, Mama.
Akan membuat orang lain mengambil keuntungan sendiri, Mama.
Dan Papa tidak ingin itu terjadi.
Mama gembira karena melihat Mira kembali.
Tapi itu jangan membuat Mama lantas menjadi buta.
Kita harus tetap waspada, Mama.
Apalagi kalau bukti-bukti.
Kalau dia memang putri kita.
Atau siapa pun kamu.
Saya tidak ingin keluarga saya jadi berantakan.
Semua jadi berprasangka.
Dan ribut berkepanjangan.
Dan saya ingin masalah ini segera diselesaikan.
Saya hanya minta hal kecil kepada kamu.
Buktikan kalau kamu memang putri kami atau bukan.
Kalau kamu punya bekas luka bakar yang sama dengan putri kami.
Berarti kamu memang dia.
Aku
Aku

sudah juga buruk
aku sedang berjaga jaga
aku bernasib baik
Aku.
Apa ada bekas luka bakar?
Ini Mira anak kita.
Bener Pak, ini Mira.
Udah gak diraguin lagi, kamu udah pulang sama Mama.
Mama cari kamu terus.
Akhirnya kamu pulang, kamu kembali, sayang.
Mama bahagia kamu udah kembali, kamu benar anak Mama. Dia benar.
Mira, Mira.
Amira bahagia banget.
Akhirnya Mira bisa buka.
Maafin Papa, Mira.
Papa sempat meragukan kamu.
Papa lakukan ini demi kebaikan kita semua.
Mira ngerti, Pa. Mira ngerti.
Papa emang harus melakukan apa yang harus Papa lakukan.
Yang jelas sekarang.
Mira udah buktiin kalau Mira emang anak papa dan mama, iya kan?
Dan semua yang Kak Evita omongin itu salah, Ma.
Kamu selalu mencari celah.
Mencari salahnya Mira.
Kamu selalu meyakinkan mama dan papa untuk percaya kalau Mira itu penipu.
Padahal selama ini kamu hanya sirik.
Kamu merasa terancam.
Kamu merasa terancam.
Posisi kamu akan tergeser di rumah ini dengan hadirnya Mira di sini.
Mama benar-benar gak nyangka kalau kamu tuh bisa sebusuk kayak begini.
Firasat Mama bener kan selama ini.
Mama dengerin dulu, Ma.
Evita lakuin semua ini tuh untuk Mama.
Untuk melindungi perasaan mama dan papa.
Gadis ini tuh mencurigakan, Mama.
Ini tas yang Mama beliin buat dia kan?
Mama, Evita nggak perlu sebutin Evita tahu deh.
Tapi Evita tahu kalau dia telah menukar tas ini dengan
masa itu evita menangis
Dia kerja.
Lama sama laki-laki itu.
Udah cukup, Evita.
Masih terus mencari salahnya Mira kamu.
Masih terus berusaha.
Mama belum pernah ketemu manusia sebusuk kamu, tahu nggak?
Luar biasa kamu busuknya.
Tahan emosi Bapak.
Mama jangan kelewatan begitu, Ma.
Daripada kita selesaikan dengan ribut, Mama.
Lebih baik kita coba buktikan apa kata Evita.
Ada salahnya kan?
Mira, apa itu betul, Mira?
Mira, cepet ngaku sama Oma.
Emang benar Mira udah menemukan tas itu.
Jadi Evita nggak bohong.
Buat apa kamu lakuin itu, Mira?
Mira terpaksa ngelakuin itu.
Karena orang tua angkat Mira selalu meminta uang sama Mira.
Mira nggak punya jalan lain, Ma.
Amira berani sumpah.
Mira nggak kenal sama laki-laki yang Kak Evita sebut-sebut itu.
Mira juga gak ngerti kenapa Kak Evita terus-terusan fitnah Mira.
Mira udah gak tahan sih, Bu.
Mira mau pergi aja, Ma. Mira mau pergi.
Kamu bikin anak kamu, Mama, kamu di sini.
Tidak diinginkan. Mama dengerin dulu.
Nggak seperti yang Mama.

Emak.
Sampai kapan pun Mama gak akan pernah maafin kamu.
Mama nggak akan maafin kamu. Dia mau pukul dia. Mama, Evita, Mama.
Keluar!
Mama.
Bela anak kita, jangan bela dia.
Aku baru tahu deh, Miko.
Mata aku sebesar itu ya?
Miss, kamu kelihatannya sedih gitu?
Lukisannya yang bikin kamu sedih?
Bukan lukisan aku yang buat aku sedih.
Terus apa dong?
Itu kan selendang kesayangan kamu, kan?
Terus kenapa kamu malah sedih?
Ya ampun.
Ini selendang itu.
Kok bisa jadi kayak begini?
Ya ceritanya panjang lah, Mi.
Jadi tuh aku ketemu sama satu cewek yang aku juga gak kenal dia siapa dan.
Dia marah sama aku dan dia ngerusakin selendang aku.
Kamu pasti nganggap aku cewek yang cengeng gitu kan?
Sebenarnya aku ngerasa bodoh, Wi.
Kamu tahu kan apa arti selendang itu buat aku?
Bukan cuma bikin aku.